Saya sih sebenarnya penasaran ya Pak ya, dengan tagline ada, atau mungkin lebih tepat kalau misalnya kita dengar dulu sih video ajakan dari Habib Rizieq Shihab yang berada di Mekah saat ini.
Sekali lagi, insya Allah hari Kamis tanggal 21 Februari 2019 malam Jumat, yaitu akan digelar acara Malam Munajat.
Untuk mengetuk pintu langit, yaitu untuk mengetuk pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk keselamatan agama, bangsa, dan negara tercinta Republik Indonesia.
Jadi ikhlaskan niat, ikhlaskan niat dari rumah, kehadiran kita semata-mata untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh.
Pengharapan agar Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan agama kita, bangsa kita, negara kita, rakyat kita, dan menjadikan Indonesia sebagai baldah.
Ya Pak Asep, ini tujuan acara atau Munajat 212 ini ke mana sih Pak?
Kalau misalnya tadi mendengar ucapan Rizik Syihab, ada kata-kata menyelamatkan bangsa dan negara. Apa maksudnya?
Pertama perlu saya jelaskan, acara malam ini adalah Munajat 212.
Nah, 212 ini diambil bukan karena.
Panitia munajat itu Persaudaraan Alumni 212.
Panitia kegiatan Munajat 212 ini adalah MUI DKI bekerja sama dengan LDF, Lembaga Dakwah Front.
LDF itu adalah badan otonomnya Front Pembela Islam.
Menggunakan 212 karena pada malam ini tanggal 21 Februari 2000.
Jadi clear bahwa acara ini adalah digagas oleh MUI DKI dan LDF.
Ada hubungan atau kaitannya.
Ada pun 212 itu diminta bantuan, kemudian kita support kegiatan ini.
Lalu kemudian Ketua Umum P212 Ustaz Slamet Ma'arif diminta menjadi panitia pengarah.
Nah, kami melihat berdasarkan rundown yang kami terima bahwa acara Munajat 212 ini terdiri daripada beberapa rangkaian kegiatan.
Di antaranya ada sholat maghrib berjamaah.
Kemudian ada zikir.
Kemudian ada sambutan dari Ketua Umum MUI DKI.
Ada sambutan dari Gubernur DKI Pak Anies Baswedan.
Kemudian ada tabligh akbar.
Lalu kemudian apa maksud dan tujuan daripada munajat 212 ini adalah dalam rangka untuk menggetuk pintu langit.
Agar Allah memberikan rahmat.
Kita mendapatkan keriduan dari Allah Subhanahu wa taala.
Bangsa Indonesia menjadi bangsa yang maslahat.
Bangsa yang selamat.
Kemudian umat Islam menjadi umat Islam.
Yang Jaya.
Dan kemudian Islam pun tegak di negeri ini.
Nah, oleh karena itu, karena melihat maksud dan tujuan yang begitu mulia daripada panitia.
Maka 212 mensupport kegiatan ini.
Nah, jadi kita mendukung acara munajat ini karena kita melihat ada banyak berbagai rangkaian acara yang menurut kita ini sangat mulia dan positif.
Saya potong dulu ya Pak.
Kita bisa melihat di monitor saat ini ada Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan yang hadir dalam Munajat 212 ini.
Memang diundang ya Pak ya?
Kalau dengan ketua umum parpol lain seperti apa?
Sepengetahuan kami, pihak panitia ini mengundang para alim ulama, para habaib, para asatid, para tokoh-tokoh bangsa, dan para negarawan-negarawan.
Jadi tidak hanya dari partai politik tertentu atau.
Ya, dengan hadirnya Pak Zulkifli, saya kira bisa jadi Pak Zulkifli itu diundangkan dan pantas untuk diundang karena beliau adalah sebagai ketua MPR RI.
Oke, kita ke Pak Usama ya. Pak Usama.
Bisa mendengar suara saya ya Pak ya?
Pak Usamah, kalau misalnya Bapak melihat Munajat 212 pada malam hari ini, dari kacamata Bapak, seberapa penting atau seberapa atau bagaimana diadakannya acara ini bisa mempengaruhi gerakan umat Muslim sebenarnya di negara ini? Insya Allah, insya Allah.
Ya, kalau kita dengarkan penjelasan dari Kang Asep Saipuddin tadi, itu seluruhnya mulia tentunya ya.
Bermunajat untuk memohon.
Pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala dalam rangka mengetuk pintu langit.
Itu secara konsepsi ya, rundown yang dibikin oleh panitia.
Tetapi kalau kita lihat realitas di lapangan, tampaknya apa yang diharapkan ini nggak tercapai.
Karena kalau kita lihat dari laporan wartawan CNN barusan, justru yang hadir ini kan bukan ulama, ya kan?
Tetapi lebih banyak para politisi.
Padahal munajat itu sendiri ada artinya sebuah komunikasi yang harus diarahkan ya dari para peserta untuk betul-betul fokus hati dan pikirannya.
Benar-benar seakan-akan berkomunikasi langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa di hadapan kita ada Allah, kita komunikasi langsung.
Tetapi kalau kita lihat yang hadir tadi dilaporkan justru tokoh-tokoh politik ya.
Justru belum ditampakkan para ulamanya di mana.
Ada pesan.
Seharusnya kan ulama yang lebih ditonjolkan, apalagi Majelis Ulama Indonesia Jakarta yang penyelenggaranya. Ada pesan apa ini Pak di balik tokoh-tokoh politik yang hadir? Oke.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.